Besi dan material itu sepertinya mahal.
Kalau dijual pasti laku 30 juta.
Jangan berisik, cepetan.
Ambil yang banyak.
Ambil yang banyak.
Kita bantu ibu.
Kita gantikan ibu jualan.
Biar kita bisa bantu.
Teman-temanmu yang dari panti.
Yang tinggal di rumah.
Iya, Nek. Besok kita tengok ibu ke penjara ya.
Jadi Mirna sudah menggelapkan.
Dana pembangunan panti asuhan ya?
Iya, Bu, sampai di penjara.
Kok Mirna tega seperti itu?
Sampai di penjara.
Maling mah tetep aja maling, Bu.
Ya Allah, Ibu.
Itu.
Yuk.
kalo kita sempat berbicara tentang ibu ini
Kita sebarkan terus proposal panti asuhan Mirna.
Apa yang kita lakukan, Pak?
Kita curi bahan bangunan material panti asuhan Mirna.
Bagaimana kalau ketahuan, Pak?
Ya jangan sampai ketahuan.
Kamu langsung masukkan ke mobil pickup lalu jual.
Baik, Pak, baik, Pak.
Ayo cepet, jangan lama-lama, cepet.
Kamu laksanakan tugasku dengan baik.
Nih, jatah buat kamu.
Itu urusan kamu.
Bukan urusan saya.
Ya, yang banyak.
Ini tidak adil.
Dari dulu saya yang bekerja.
Bapak yang ngambil duitnya.
Kamu sudah nggak mau.
Saya ini kades di sini.
Saya berhak ngatur kamu.
Saya tidak mau.
Baru kerja begitu aja belagu.
Kenapa di kaki makin sakit?
Kenapa kaki?
Yaudah sih.
Mas diem aja, tahu.
Ngapain pakai banyak bergerak?
Mungkin ini peringatan dari Allah supaya Mas lebih hati-hati lagi.
Gak apa lebih hati-hati lagi, suami lagi kesakitan main ceramah aja.
Mas itu sadar ya, Mas.
Mas itu harusnya sadar.

Jangan kasar jadi orang.
Aku.
Sebenarnya siapa ya yang mencuri bahan bangunan di sini?
Kami juga tidak tahu, Bu.
Semoga pencurinya akan sadar.
Jika dia sudah melakukan kejahatan.
Dia sudah mencuri bahan material bangunan yang untuk membangun panti asuhan.
Tolong bantu Mirna keluar dari penjara. Dia hanya korban fitnah, Pak Ustadz.
Saya juga sedang mencari tahu. Bu Yani tenang saja. Insya Allah nanti penjahatnya akan ketangkap.
Oh ya, Bu Yani dan Mirna sungguh luar biasa. Peduli dengan anak-anak yatim piatu dan menjadikan
Rumah ini sebagai tempat penampungan sementara. Alhamdulillah, Pak Ustadz. Kalau begitu silahkan.
Dilanjutkan, Pak Ustadz. Iya. Saya pamit ke dalam. Anak-anak, untuk pengajian hari ini kita tutup.
Dengan surat Al-Fatihah.
Besi dan material itu sepertinya mahal. Kalau dijual pasti laku 30 juta. Aku harus ambil.
Ambil yang banyak. Ambil yang banyak.

Wabarakatuh. Mirna. Alhamdulillah kamu kembali. Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Mbak Dila, saya turut berduka cita atas meninggalnya.
Pak Kohar. Terima kasih banyak ya, Mirna. Mirna, kami senang kamu bisa hadir di sini. Kami juga semua tahu.
Kalau kamu masuk penjara hanya karena korban fitnah dari Pak Kohar. Mirna, saya mohon maafkan.
Kesalahan Mas Kohar ya. Iya Mirna, kamu harus mendoakan dan memaafkan Pak Kohar. Karena jenazah
Harus segera dikebumikan.
Pak Ustadz, Mbak Nila, saya sudah memaafkan Pak Kohar atas semua perbuatan Pak Kohar kepada saya.
Semoga Pak Kohar bisa diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Rabbal Tuhan, kau sia-sia.
Ampunkanlah segala dosa saudara kami Kohar bin Qadir.
Ibadahnya ya Allah. Jadikanlah segala perbuatan baiknya menjadi ladang pahala ya Allah. Amin.
Mas Kohar, Mila pamit dulu ya, Mas.
Sedih.
Wa sahbihi ajma'in.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Ada apa ini ya?
Bapak-bapak ini adalah donatur yang akan menyumbang di panti asuhan yang akan kamu bangun.
Maaf, bapak-bapak ini tahu dari mana ya?
Informasinya sudah menyebar di semua media, Bu.
Dan saya kagum sama Ibu.
Ibu sudah menampung anak yatim di rumah Ibu.
Dan Ibu juga berjualan buah seperti ini.
Demi memberi makan mereka.
Dan ibu juga kena fitnah.
Mengenai masalah pendirian pondok pesantren.
Yang tanahnya diwakafkan.
Dan saya harap.
Bu Mirna bersedia.
Soal biaya dan semua dana.
Biar kami yang mengusahakannya. Iya.
Bu Mina bersedia kan?
Iya, Pak Ustadz.
Ibumu juga meridhoi.
Dan Tata juga mengizinkan.
Saya ingin melamar kamu.
Sama-sama membangun panti ini dan.
Kamu mau kan?
Sampai jumpa.